Suasana haru terasa saat bus pembawa rombongan jemaah haji tiba di kantor Bupati Pacitan, Jawa Timur, Kamis pagi.
Selain keluarga, kedatangan 163 anggota jemaah haji ini juga disambut oleh Bupati dan Wakil Bupati Pacitan.
Jemaah haji pun terharu saat bertemu dan melepas rindu dengan keluarganya.
Apalagi mayoritas jemaah haji asal Kabupaten Pacitan merupakan lansia tanpa pendampingan dari keluarga.
Jemaah haji mengaku senang karena telah menunaikan ibadah haji dan bisa pulang ke tanah air dengan selamat.
Rasa syukur dan bahagia juga diungkapkan oleh Harun.
Haji tertua asal Indonesia yang tiba di Debarkasi Surabaya.
Pada Rabu malam.
Harun yang berusia 119 tahun ini mengaku sempat mengalami kelelahan saat di Tanah Suci.
Meski harus menggunakan kursi roda, ia tetap semangat menunaikan rangkaian ibadah haji.
Harun juga mengungkapkan ingin segera pulang ke kampung halamannya di Pamekasan, Madura.
Sementara itu, total jemaah haji kloter 6 yang sudah tiba di debarkasi Surabaya mencapai 2.800 orang.
Setelah menjalani pemeriksaan kesehatan dan pembagian air zam-zam.
Jemaah haji akan dijemput.

Tim Liputan, CNN Indonesia.